Ya harusnya lo kan tahu, Sa.
Di dunia ini nggak ada yang gratis.
Denger ya, Rick.
Gue gak akan. Elsa.
Kalau Bu Rosa, Andin di sini.
Apa perlu kita bantuin buat jaga?
Terima kasih sekali, Nino.
Saya sudah minta tolong.
Untuk jagain Rena.
Thank you once again.
Mas Randy ngejengukin Mas Al ya?
Mas Al, Mbak Andin, sama Ibu Rosa, Mas.
Biar saya yang bawa ke Bu Andin.
Makasih ya, Mas Randy.
Minta ketemuan sama Kiki.
Mama ngajak ketemu kamu.
Mamanya Mas Randy.
Dari Mas Randy.
Mamanya Mas Randy.
Kiki ngerti, Mas, ndak apa-apa.
Kalau misalnya Mas Randy.
Masih mau main.
Kiki juga masih mau kok, Mas.
Iya, hati-hati ya.
Ada-ada aja nih mama.
Ngajak ketemu Kiki.
Oh ya, selamat malam.
Kecurigaan soal Serenity Hotel udah kelar.
Nino udah percaya sama gue.
Jadi gue aman.
Gue gak usah takut lagi sama ancaman Randy.
Saya belum sempat selidiki soal Mbak Elsa lagi.
Dan rekaman di hp saya.
Tapi saya akan cerita soal ini nanti.

Jadi Reina bukan anak.
Selama ini kita salah.
Kalau memang benar.
Rena bukan anak dari almarhum Pak Roy.
Anak dari Pak Nino.
Tapi kenapa dulu?
Pak Nino tidak mengakui kalau Rena itu adalah anaknya.
Ini semua masih.
Jadi pertanyaan besar buat saya.
Anda.
ini semua harus difilin
jadi kalo anda punya urusan
anda punya kearangan
Pak, jadi Reina bukan.
nanti kepikiran urusan
Berarti Rena anak dari Pak Nino.
Tapi kenapa dulu?
Pak Nino tidak mengakui.
Kalau Rena itu adalah anaknya.
Ini semua masih jadi pertanyaan besar.
Anda sudah melakukan sebuah.
Kesalahan yang besar.
Ini Bu, tadi di depan saya ketemu Kiki.
Ganti buat Bu Rosa, Bu Andin dan.
Terus Kikinya mana sekarang? Udah pulang?
Besok ada launching produk baru.
Ratu, Bu.
Dengan kondisi Pak Al seperti ini.
Sangat tidak mungkin.
Untuk Pak Al menghadiri itu.
Dan jadwal launchingnya pun.
Tidak bisa diundur lagi, Bu.
Jadi saya harap Bu Rosa bisa menghadiri itu.
Untuk mewakili Pak Al, Bu.
No, bukan saya.
Andin akan mewakili suaminya.
Untuk datang di launching itu.
Aku, Ma.
Tapi aku gak.
tidak bukan saya
tidak bukan saya
Aku.
tidak bukan saya
Ninggalin mas Al.
Kamu adalah istri dari Aldebaran.
Jadi kamu yang harus mewakili suami kamu.
Gak akan lama.
Ada suster yang akan jagain.
Dan mama akan di sini menemani.
Ya.
Jadi Andin yang akan datang mewakili.
cepet sembuh ya pa
Semua orang mengkhawatirkan.
ya udah kalau gitu
saya paruh ngisi ya
saya paruh ngisi ya
Terima kasih, Ren.
Pak Nino.
Ada apa?
Anda sudah melakukan sebuah kesalahan yang besar.
Kenapa dia ngomong gitu ke Nino?
Randy bilang aku melakukan kesalahan besar.
Tapi kesalahan besar apa?
Apa ini ada sangkut pautnya dengan Elsa?
Ini siapa sih?
Panik lah, masa enggak?
Apaan sih kamu tuh rese banget deh.
Sumpah aku kira tuh penjahat tau gak?
Aduh, ibu dokter jangan galak-galak ya.
Hidup itu kan harus kita bawa santai aja ya.
Ngapain sih masih di sini?
Bukannya pulang udah malam juga.
Untuk malam ini gue bakal nemenin lo di sini.
Bersama bintang-bintang di sini.
Eh, kamu.
jangan macem macem ya jangan macem macem ya
Kamu tuh kenapa sih?
Selalu macam-macam sama aku.
Ampun, ampun, ampun, ampun.
Ampun, ampun ya, ampun.
Ya makanya jangan aneh-aneh dong mikirnya.
Tergantung orangnya.
Lu berpikiran negatif akan negatif.
Positif ya positif.
Jangan gitu dong.
Kenapa sih gue kayak gak pernah bener di mata lu aja?
Gue datang ke sini Tante Rosa yang minta tolong ke sini.
Lo mikir sekarang.
Lo gak jaga Reina?
Lo sendirian, ada yang lain.
Gue juga datang ke sini buat ngebantuin.
Kalau gue di sini juga kan bukan berdua doang.